Direktur Jenderal Otonomi Daerah Kementerian Dalam Negeri Akmal Malik menegur Wali Kota Pariaman Genius Umar.
Yang menolak surat keputusan bersama tiga menteri terkait seragam sekolah.
Akmal menegaskan SKB 3 Menteri merupakan bagian dari ketentuan perundang-undangan yang harus ditaati semua kepala daerah.
Terkait dengan Wali Kota Padang Pariaman, kemarin saya bertelepon kepada yang bersangkutan langsung, Pak Jimmy Sumar.
Saya ingatkan tugasnya kepala daerah itu adalah mentaati seluruh ketentuan peraturan perundangan.
SKB adalah peraturan perundangan.
Ketika nanti barangkali kita peringatkan secara lisan dulu dan beliau juga dapat memahami kami menegur yang bersangkutan.
Dan kita berharap melalui komunikasi yang baik nanti tidak perlu ada sanksi lah.
Harus kita bangun dengan komunikasi dulu, baru edukasikan.
Itu adalah bagian dari edukasi terhadap kepala daerah juga.
Sanksi kami mau cerita.
Yang jelas melalui komunikasi.
Kami yakin Pak Wali akan mampu memahami tanggung jawabnya.